Mulai Kamis siang, Prabowo Subianto resmi berkantor di Kementerian Pertahanan.
Secara resmi jabatan Menteri Pertahanan telah diserah terimakan dari Ryamizard Ryacudu kepada Prabowo.
Prosesi serah terima jabatan dimulai dengan upacara jajar kehormatan untuk menyambut Menteri Pertahanan yang baru, yaitu Prabowo Subianto.
Setelah upacara sederhana, serah terima jabatan berlangsung di dalam gedung AH Nasution.
Dalam prosesi diserahkan memo serah terima jabatan dari pejabat lama kepada pejabat baru.
Prabowo Subianto dilantik menjadi Menteri Pertahanan pada Rabu 23 Oktober kemarin.
Ia mengemban tugas untuk melanjutkan berbagai program pertahanan yang telah dirancang sebelumnya.
Di antaranya modernisasi TNI yang tercantum dalam program Minimum Essential Forces.
Pemberdayaan industri pertahanan nasional, serta meningkatkan kesejahteraan prajurit.
Meski demikian, Prabowo masih belum bisa memaparkan rencananya dalam memenuhi program-program itu.
Saya mau terus terang saja, saya akan pelajari semua masalah.
Ya, saya pelajari dan bersama-sama dengan Mabes TNI, dengan tiga angkatan.
Dengan staf di Kemhan, staf Menlu, dan dengan Presiden sendiri kita akan cari solusi yang terbaik.
Ya, saya kira itu.
Saya nggak bisa kasih komentar karena saya belum duduk di kantor saya.